Sejumlah warga Nusa Tenggara Timur melalui kelompok relawan Basuki Jarot Bhinneka Tunggal Ika.
Memberikan dukungan kepada pasangan calon petahana Basuki Cahayapurnama dan Jarod Saiful Hidayat.
Jarod datang disambut dengan tarian Jai dari Flores NTT.
Acara juga dihadiri oleh istri Jarod Happy Farida serta Ketua Umum P3 Jan Faridz.
Kegiatan tersebut diharapkan Jarod bisa menjadi bentuk terjalinnya kebinekaan.
Di tengah panasnya kontestasi Pilkada DKI Jakarta putaran kedua.
Di saat yang sama, Jarod juga meminta pendukungnya tidak terpancing isu.
Yang menurutnya kerap menimpa pendukung pasangan calon petahana. Nah, hal seperti ini saya mohon dengan hormat, marilah kita betul-betul kontestasi pilkada ini bersaing yang sehat, adu program, adu gagasan, adu kreativitas ya. Makanya ke mana-mana selalu saya sampaikan pada
Seluruh pendukung Basuki Djarot untuk tetap sabar, senyum, dan tidak terprovokasi.